Rentetan aksi terorisme yang melanda tanah air selain mampu menebarkan ketakutan dan mengusik rasa kemanusiaan.
Dikhawatirkan dapat mengancam stabilitas keamanan di tahun politik.
Apakah rangkaian aksi ini punya sinyalemen ingin mengacaukan pesta demokrasi kita?
Untuk mengulasnya malam hari ini saya sudah bersama ada Profesor Ais Hikam.
Analis politik yang juga kebetulan pernah menjadi Ketua Dewan Analisis Strategis dari Badan Intelijen Negara.
Terima kasih Prof Ikam sudah datang.
Kemudian ada Mas Lutfi Asyaukani, peneliti dari Saiful Mujadi Research and Consulting.
Terima kasih Mas Lutfi sudah datang.
Saya mau tanya ke Mas Lutfi dulu untuk membuka.
Kalau kita membahas peristiwa peristiwa teror ini, pasti kita akan membahas dari mana jaringannya,
Pemakaian bomnya di mana, kenapa, apa ideologinya apa.
Tapi kita bicara soal politik elektoral dan pesta demokrasi.
Anda lihat ada benang merah nggak jika peristiwa teror ini terjadi di tahun ini?
Momentumnya ini dengan pesta demokrasi yang akan kita selenggarakan.
Kalau kita lihat ke belakang, jadi bukan hanya peristiwa yang baru terjadi saja.
Kita ini kan kadang-kadang suka lupa ingatan.
Jadi ada peristiwa sebentar kita rasanya ini adalah peristiwa baru.
Kita kaget, kita terkejut, kita pilu menghadapi situasi.
Padahal kalau kita buat timeline yang agak panjang 10-20 tahun ke belakang.
Itu hampir tiap tahun selalu ada peristiwa peristiwa pengeboman.
Sejak reformasi ya?
Sejak reformasi selalu ada.
Cuma intensitasnya aja yang berbeda.
Ada yang lebih besar, ada skalanya yang kecil, dan seterusnya.
Tahun 2016 misalnya, kalau kita mulai yang agak dekat.
Itu paling tidak ada 4 peristiwa pengeboman yang terjadi.
Yang paling besar adalah pengeboman Thamrin kan tahun 2016.
Juga ada pengeboman vihara, ada pengeboman gereja di Medan, dan seterusnya.
Tahun 2017 persis pada bulan ini tahun lalu itu ada pengeboman Kampung Melayu.
Oke, yang besar juga ya.
Iya, yang besar juga.
Jadi menurut saya ini sih koinsiden biasa.
Saja kalau kita mau mengkait-kaitkan ya tentu saja ada.
Tahun 2016 kalau kita mau kaitkan dengan peristiwa politik.
Ada pilkada pada saat itu kan, mau menjelang pilkada DKI.
Jadi menurut saya bisa saja kita kaitkan itu semua.
Tapi peristiwa pengeboman atau terorisme selalu ada setiap saat.
Jadi bukan kita bisa mengaitkan apakah ini memang dipakai karena satu tahun jelang pilpres.
Atau mungkin ini menjadi pilkada tahun di mana pilkada serentak momentumnya.
Momentum ketika orang bicara politik ada bom gitu.
Ini aroma itunya tidak terlalu kental menurut Anda ya?
Saya melihatnya justru terbalik.
Jadi ada peristiwa dan kemudian peristiwa ini bisa dipakai oleh kedua belah pihak.
Jadi orang-orang yang katakanlah agak dekat dengan para teroris, bukan dekat.
Maksud saya punya sentimen atau solidaritas gitu, itu bisa dirugikan. Kalau
Kalau retorika dimainkan oleh orang orang yang pro Pak Jokowi misalnya.
Bahwa ada kelompok orang yang selalu menebarkan kebencian.
Dan puncak dari kebencian ini adalah tindakan-tindakan kekerasan dan terorisme.
Jadi prakondisinya dibuat sebenarnya, sudah ada dari kebencian-kebencian yang kemudian.
Dari peristiwa yang ada bisa diekstrapolasi.
Dan kemudian dijadikan argumen untuk menyerang pihak lawan.
Yang selama ini membela atau menunda RUU terorisme misalnya.
Itu kan selalu menyalahkan pemerintah.
Nah, peristiwa semacam ini dijadikan momentum bahwa pemerintah lengah.
Pemerintah lemah dalam menangani persoalan persoalan terorisme.
Jadi peristiwanya ada dulu baru kemudian dipakai oleh kedua belah pihak.
Untuk menjustifikasi masing-masing posisi mereka.
Anda lihat juga seperti itu, Prof Ikam, tapi analisisnya ditahan dulu, kita akan kembali usai jeda berikut ini. Tetaplah bersama kami. Oke, kita bicara peristiwa teror dan aroma politik. Memang agak naif, agak keterlaluan mungkin kalau kita membicarakan kok peristiwa teror kok dihubung-hubungkan dengan politik. Tapi indera penciuman Anda, Prof Ikam sebagai analis politik yang pernah juga ada di Badan Intelijen Negara, Anda lihat ini kental nggak dan punya dampak nggak dalam tahun politik?
kita akan kembali usaha jadwal berikutnya
Seperti ini jelas akan punya dampak politik. Apalagi kalau seperti kata Mas Lutfi tadi, ada yang kemudian.
Kalau ini kita mengambil misalnya di Amerika ya.
Kan selalu ada pertentangan antara bagaimana Republikan dan Demokrat menghadapi teroris.
Selalu itu menjadi masalah yang serius untuk menggait elektorat tadi.
Karena selalu Republican akan menghajar Demokrat sebagai soft and on terrorism.
Positioning dan diferensiasinya jelas itu, Prof.
Ya, lembek terhadap terorisme segala macam.
Demokrat juga bisa menuduh bahwa penyelesaian yang dikatanya tegas kepada terorisme itu.
Pada akhirnya juga membuat Amerika makin terisolasi.
Nah, artinya kan seperti tadi dikatakan isu terorisme, apalagi kalau sudah ada kejadian.
Itu betul betul akan bisa dipakai.
Nah, di Indonesia juga saya kira bisa begitu juga.
Misalnya saja tadi yang terakhir ditanyakan oleh Mas Budi tadi.
Kan bagaimana para politisi itu menggunakan wacana dan kiprah menghadapi teroris ini.
Nah, sekarang aja kalau kita lihat ada partai partai politik yang sudah dianggap soft on terrorism.
Artinya tidak mengutuk, tidak apa gitu kan.
Nah, ini bisa kemudian kalau dipakai sebagai bahan kampanye oleh lawannya.
Ya, kemudian nanti akan dianggap bahwa partai-partai yang kurang cepat merespon terorisme, apalagi.
Terus kemudian mencari cari alasan ini bukan masalah agama dan lain sebagainya itu.
Bisa jadi malah bukannya menguntungkan partai tersebut.
Tetapi malah kemudian malah membuat dia bisa kena backlash.
Nah, sebaliknya pemerintah juga bisa kena begitu.
Kalau pemerintahnya tidak cepat di dalam merespon ini.
Bisa juga di attack sebagai soft on terrorism.
Jadi positioning politik dalam peristiwa teror ini juga sangat penting ya bagi
Di tahun politik, di tahun elektoral seperti ini.
Dan itu kan sudah terjadi ya.

Bahwa ini bisa dipakai untuk menyerang satu partai tertentu.
Misalnya selama ini kita tahu bahwa PKS adalah partai Islam yang sangat concern.
Yang punya solidaritas dengan kelompok kelompok yang selama ini dituduh melakukan kekerasan atau intoleransi kan.
Nah, ini dengan gampang sekali isu terorisme itu dikait-kaitkan dengan partai, terutama partai PKS.
Dan kita lihat di
Twitter itu digunakan sedemikian rupa untuk menyerang PKS gitu.
Nah, pada kubu lain, pada sisi lain PKS, Gerindra dan para penghambat RUU terorisme itu.
Kan menyalahkan pemerintah.
Jadi untuk membela diri mereka dengan cara mengajukan argumen itu.
Prof Vika melihat polarisasi statement, polarisasi posisi politik sekarang.
Terlihat nggak atau memang masih samar-samar?
Karena semua orang, semua statementnya masih mengutuk.
Atau Anda lihat diferensiasi?
Individual ada itu perbedaan yang agak jelas.
Misalnya kalau kita amati statementnya Fadli Zon, kemudian statementnya Ketua Pansus Revisi Undang-Undang Teroris.
Ini kan dua-duanya kan sangat antagonistik.
Oke, kita tampilkan ya mungkin untuk mengingatkan Anda semua para pemirsa.
Apa sih yang kemudian dicuitkan oleh Fadlizon yang kemudian sempat ramai dan viral?
Boleh ditampilkan ya cuitannya Fadlizon.
Nah, ini ada di belakang kita Mas Lutfi dan Prof Ikam.
Nih, terorisme biasanya berkembang di negara yang lemah.
Pemimpinnya mudah diintervensi, banyak kemiskinan dan ketimpangan.
Dan ketidakadilan yang nyata.
Ini menurut Anda positioningnya kemudian.
Sebuah peristiwa yang sudah ada kemudian dipakai positioning.
Cuma persoalannya apakah Twitter ini akan justru akan meningkatkan elektabilitas dari Gerindra dan Fadli Zon.
Atau malah sebaliknya.
Sebab kalau orang melihat statement di situ, itu secara faktual sudah tidak benar.
Justru kalau kita lihat yang sering di attack oleh teroris itu adalah negara negara maju.
Itu saja sudah menunjukkan bahwa ini bisa dimainkan lagi oleh para lawan politik Gerindra.
Bahwa ini seolah olah ini hanya sekedar ingin menyalahkan pemerintah.
Secara etik atau secara political fatsun ini fair enough nggak untuk memakai isu ini untuk kemudian digoreng secara politik?
Kalau saya sebagai orang yang selalu melihat politik bukan hanya sebagai menang dan kalah.
Saya kira dalam situasi seperti ini para pemimpin dan elit politik itu di dalam apa.
Memandang ancaman terhadap keamanan nasional itu harus satu.
Kalau mau mengkritik itu adalah misalnya saja isi dari RUU atau yang mau direvisi.
Atau kekuatan polisi atau cara menghandle teroris.
Bukan bagaimana terorisme itu sendiri.
Jadi kemudian negara ini seolah olah tidak satu elitnya.
Nah, kalau saya begitu.
Nah, kita lihat publik nanti mungkin dari SRMC nanti melakukan survei.
Bagaimana respon publik ini terhadap statement seperti tadi itu.
Nah, kemudian ketua pansusnya ini juga.
Ya kan ketika Pak Tito kemudian.
Kalau revisi ini terlalu lama.
Maka saya mengusulkan kepada Pak Presiden kalau perlu bikin perpu kan.
Tapi reaksinya si siapa namanya?
Ini aneh, dia malah meminta supaya Kapolrinya mengundurkan diri.
Wajar sekali kan sebagai positioning politik.
Partai oposisi harus bertindak seperti itu.
Cuma kan kemudian orang menilai yang diomongkan itu nyambung atau tidak.
Jangan-jangan itu istilahnya orang Betawi itu.
Joko Sembung bawa golok.
Dan ini kan bukan pertama kalinya.
Itu hampir setiap dia nge-tweet selalu posisinya ingin mengkritisi pemerintah.
Berseberangan dengan pemerintah.
Dan agak nyinyir gitu.
Jadi ini bukan yang pertama.
Tapi secara elektoral.
Secara Anda peneliti lembaga survei, Mas Lutfi.
Akseptabilitas publik terhadap hal-hal seperti ini itu gimana?
Itu yang saya tadi bilang ke Mas Hikam ya.
Dari beberapa lembaga survei yang belakangan.
Itu dengan begitu banyaknya sikap antagonisme orang paling tidak yang saya perhatikan.
Yang saya pantau di media sosial ya.
Gerindra itu kalau tidak nomor 2, nomor 3.
Sampai survei terakhir itu selalu posisinya nomor 2 atau nomor 3 bersaing dengan Golkar gitu.
Hal ini menurut Anda bisa mendiskreditkan pemerintah dengan isu yang kemudian digoreng misalnya nanti.
Misalnya akan ketika pemerintah menggolkan RUU terorisme.
Nanti kita akan bahas juga itu.
Kemudian pasti akan dibilang akan keras.
Misalnya akan keras terhadap satu kelompok tertentu.
Misalnya kelompok hak asasi manusia atau kelompok agama tertentu gitu. Itu.
Mungkinnya bisa mendiskreditkan pemerintah atau justru malah kemudian efek ini yang bisa mendulang simpati gitu, Mas Lutfi?
Ya, itu salah satu concern teman-teman aktivis HAM sebetulnya ya.
Dengan undang undang ini apakah pemerintah akan diberikan wewenang yang lebih untuk.
Yang kemudian berpotensi untuk terhadap isu HAM.
Itu yang menjadi concern teman-teman aktivis sekarang sebetulnya.
Oke, sebelum kita masuk bagaimana RUU terorisme ini kemudian bisa juga.
Menjadi ya isu.
Kemudian masalah radikalisme ini akan menjadi isu yang kemudian.
Yang tadinya kalau tidak ada peristiwa ini mungkin tidak begitu lead.
Tapi akan menjadi leading issues yang kemudian akan dipakai di tahun tahun politik ini.
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Mas Lutfi tadi katakan.
Bahwa setiap tahunnya sebenarnya kita agak lupa sejarah atau amnesia politik.
Sebenarnya karena setiap tahun ada peristiwa pemboman.
Dan itu kemudian akan digoreng dengan konteks politik pada waktunya gitu.
Tapi Anda lihat impact politiknya di tahun politik ini agak berbeda.
Atau Anda lihat akan ada repetisi sama saja seperti tahun-tahun lalu, Pak Lutfi?
Saya sih pesimis ya.
Bahwa ini punya impact yang besar.
Karena setiap kali kita menghadapi peristiwa seperti ini.
Kita itu seperti grogi pertama.
Tapi setelah berjalan 1-2 minggu normal lagi gitu.
Seperti nggak ada apa-apa.
Nggak ada apa-apa.
Semuanya berjalan dengan normal.
Dan setelah itu tentu kita lihat hasil survei kan.
Kalau hasil surveinya ya begitu-begitu aja.
Atau sama dengan sebelumnya.
Itu artinya tidak memberikan dampak yang besar.
Tapi menurut Anda isu terorisme
Kalau kita bicara terorisme ini kan tidak hanya terorisme yang berdiri sendiri.
Tapi juga ada proses sikat.
Terkait dengan radikalisme misalnya.
Atau bagaimana toleransi beragama.
Itu kan kemudian sangat sangat bersinggungan gitu, Mas Lutfi.
Apakah menurut Anda pasca kejadian ini
Isu-isu mengenai hal yang tadi saya sebutkan.
Itu akan menjadi isu yang kemudian juga leading.
Kesejahteraan, infrastruktur, ekonomi, dan lain-lain gitu.
Saya kira bukan leading.
Tetapi itu membantu memperjelas polarisasi yang selama ini ada di masyarakat kita.
Kalau kita lihat isu terorisme.
Kita akan tahu tuh bahwa ini ada garisnya para orang-orang yang simpatisan dengan.
Paling nggak dengan peristiwa ini.
Itu ada berada di sebelah mana gitu.
Jadi kelompok-kelompok yang selama ini kita sudah tahu.
Dengan adanya peristiwa semacam itu.
Akan makin jelas itu polarisasinya.
Prof Ikam gimana melihatnya?
Ini menjadi isu yang kemudian bakal dipakai nggak?
Saya agak berbeda melihatnya.
Karena meskipun katakanlah asumsinya.
Setiap tahun ini ada kasus terorisme.
Tetapi Anda harus lihat juga bahwa di dalam konteks 2018 dan 2019.
Kita punya satu kaitan yang belum pernah terjadi.
Yaitu munculnya kekuatan seperti yang 2017 di DKI.
Kekuatan itu maksudnya.
Politik identitas yang betul betul bisa dipakai untuk mass movement dan menggulingkan petahana.
Orang kan bisa berasosiasikan bahwa ini ada kaitannya dengan kebangkitan.
Apa namanya, katakanlah kekuatan Islam dan lain sebagainya.
Oleh karena itu balik lagi.
Tergantung pada bagaimana para politisi, partai politik, simpatisannya kemudian menggunakan isu.
Terutama radikalisme, kemudian juga terorisme ini.
Di dalam.
Mengolah.

Jadi mungkin bukan leading sector.
Leading sector di mana saja di seluruh dunia ini kalau pemilu.
Itu pasti ekonomi.
Tetapi kadang-kadang security, national security.
Itu bisa juga muncul sebagai variable yang tidak kalah pentingnya.
Dalam hal ini posisi pemerintah Presiden Jokowi yang kemudian akan maju di Pilpres mendatang.
Lemah, sangat turun lemah atau menurut Anda justru menguat dengan situasi?
saya kira tidak
Kalau saya melihat respon publik.
Misalnya apa keinginan Pak Jokowi yang disampaikan bahwa.
Kalau tidak segera bikin revisi.
Maka saya akan bikin perpu.
Itu adalah yang saya katakan tadi.
Tegas terhadap terorisme.
Kemudian keterangan keterangan dari aparat keamanan.
Seperti dari Kapolri misalnya saja.
Itu dengan sangat tegas beliau menjelaskan kepada publik.
Bagaimana kesiapan Polri.
Sehingga kita melihat setelah terjadi kasus apa namanya di Mako.
Kemudian ada rentetan Surabaya dan lain-lain.
Kita lihat gerakan dari Densus dan Polri.
Ini sangat cepat dan sampai hari ini pun masih terus terjadi.
Apa yang disebut sebagai operasi penangkapan terhadap anggota anggota.
Atau simpatisan atau potensi yang sudah pernah ada dari.
Misalnya kelompok JAD.
Walaupun tidak semua itu akan dilakukan oleh JAD.
Nah, dari situ saja sudah kelihatan bahwa.
Menurut saya untuk sementara selama beberapa hari ini.
Pemerintah masih bisa mengambil hati para publik.
Persoalannya kan partai partai politik yang mendukung pemerintah ini juga.
Kan juga harus bergerak.
Kalau tidak kan dia juga nanti bisa.
Misalnya di dalam, misalnya nanti di DPR ternyata.
Yang terjadi adalah tidak seperti yang dijanjikan.
Ya kan, apa namanya, ternyata molor lagi begitu kan.
Nah, sehingga kemudian perpu.
Nah, kalau sudah perpu, ya ini kemudian otoritasnya kepada Pak Jokowi.
Karena atau pada presiden karena dia mempunyai hak prerogatif.
Untuk membuat perpu itu sehingga apa pun yang dikehendaki.
Misalnya pelibatan TNI, kemudian apa namanya.
Pemberian hak kepada aparat kepolisian untuk mendetain lebih dari.
Sekian hari dan lain sebagainya itu akan diberikan otomatis oleh perpu.
Nah, itulah yang selama ini kan menjadi persoalan.
Saya yakin bukan hanya soal definisi terorisme.
Tetapi tarik menarik orang yang memandang terorisme itu bukan sebagai.
Misalnya kriminal biasa tetapi sudah war terhadap negara dan lain sebagainya.
Itu kan penting juga untuk positioning politik.
Untuk memposisikan tidak hanya partai politik.
Tapi calon calon bahkan calon presiden yang akan diusung oleh partai partai tertentu.

jadi positioning ini menjadi sangat penting
bagaimana kemudian positioning ini apakah menurut mas lutfi dan prof fikam ini

Apakah dengan momentum ini justru akan polarisasinya mengecil?
Semakin melebur atau justru mempertajam polarisasi karena perbedaannya semakin terlihat?
Kita akan bahas itu di segmen berikutnya. Tetap bersama kami.
Mas Lutfi, polarisasinya akan semakin tajam atau justru dengan momen ini?
Polarisasi politik yang terjadi pasca tadi kata Prof Ikam Pilkada DKI akan melebur.
Ya, mungkin untuk sementara akan menajam ya, tapi saya kira langkah-langkah yang dilakukan oleh pemerintah sudah correct, sudah bagus.
Dan pertarungan ke depan sebetulnya adalah pertarungan bagaimana merebut hati masyarakat.
Jadi masyarakat sekarang.

jadi masyarakat sekarang dalam suasana
Berkabung dan mereka sangat khawatir dengan peristiwa ini.
Nah, tinggal bagaimana kemudian merebut hati mereka.
Apakah pemerintah atau partai partai lain bisa bersama masyarakat secara umum.
Menit terakhir acara ini saya akan pakai untuk kita agak sedikit mengkoreksi ke belakang gitu, Mas Lutfi dan juga Prof Ikam.
Saya mau tanya pertanyaan yang mungkin banyak juga ada di hati publik tapi nggak berani nanya.
apakah menurut anda
Apakah menurut
apakah menurut anda
Proses atau.

Demokrasi yang bebas seperti ini.
Itu punya kontribusi untuk bisa menyuburkan.
Atau membuat Indonesia itu setiap tahun ada bom seperti ini atau aksi aksi radikal, aksi aksi teror.
untuk membuat indonesia itu setiap tahun ada bom seperti
Kekerasan itu kan sebetulnya bisa kita pisahkan dari peristiwa politik.
Jadi misalnya peristiwa kekerasan atas nama agama itu tidak muncul begitu saja.
Dia punya bibit, ada ekosistem kekerasan yang terjadi di masyarakat kita.
Kebencian-kebencian yang disiarkan di rumah ibadah atau pengajian atau tempat-tempat tertentu.
Itu berakumulasi pada kelompok kelompok tertentu dan jika itu diyakini dan kemudian dilakukan tindak kekerasan.
Itu menjadi. Nah.
Saya mau tanya, para politisi yang berlaga di kontestasi pemilu itu mengkapital suka menyuburkan hal-hal seperti ini.
Jadi itu adalah dua peristiwa terpisah yang kemudian dimanfaatkan.
Kalau saya melihatnya seperti itu.
Bahwa terorisme, kekerasan atas nama agama itu selalu terjadi di negara kita sejak reformasi gitu.
Tinggal bagaimana kemudian ada inisiatif dari partai politik yang punya kepentingan.
Politik tertentu memanfaatkan isu ini dan mengekstrapolasinya.
Dan Anda lihat sudah dilakukan?
Dan itu selalu terjadi.
Berhasil nggak Anda melihat Prof Hikam mengekstrapolasi isu-isu ini kemudian memakai isu-isu ini? Berhasil untuk
Kemudian menyuburkan quote unquote secara sengaja.
Paling tidak ada kontribusi ke situ.
Jadi polarisasi di dalam masyarakat sekarang ini kan mengeras sekali ya.
Yang namanya politik identitas itu.
Kalau Anda periksa di dalam medsos itu.
Ya, orang kemudian dengan
Sangat mudah membicarakan atau mengkondem.
Mengutuk orang lain karena agamanya.
Kemudian orang yang tidak mempunyai kemampuan untuk memahami masalah masalah agama secara akademik pun.
Bisa langsung menjadi kayak ustadz dan lain sebagainya.
Dalam rangka untuk menjatuhkan yang lain.
Jadi perpecahan di dalam masyarakat ini ya.
Yang kemudian menjadi semakin cair, semakin ya semakin pecah belah lah ini.
Itu adalah salah satu dari akibat dari.
Di dalam ikut mempertajam dengan isu-isu keagamaan.
Anda lihat itu, politisi kita, proses demokrasi kita punya kontribusi.
Orang tidak melihat yang menciptakan dan mendorong terjadinya demonstrasi berjilid-jilid itu kan antara lain kan juga para politisi.
Baik di pusat maupun di daerah.
Jadi kalau kita melihat politisi jangan hanya yang di pusat saja.
Juga yang di daerah daerah juga.
Menggunakan argumentasi wacana di ruang publik yang menggunakan isu isu identitas.
Mas Lutfi, selama ini kemudian kalau tadi Prof Vikam.
Anda juga mengatakan banyak politisi kemudian memakai isu ini untuk kepentingan elektoral.
Baik elektoral di pusat atau elektoral di tingkat daerah gitu.
Anda punya, Anda rasa selama ini kemudian itu terus dipelihara, disuburkan gitu ya.
Oleh para politisi itu punya insentif elektoral yang bagus.
Nah, pada mulanya kan sebetulnya kalau kita lihat di hari-hari pertama itu setiap ada peristiwa besar gini.
Yang mereka lakukan adalah kalau saya membuat satu statement, apakah ini politically correct apa enggak gitu.
Baru belakangan setelah mereka melihat situasi, mereka agak sedikit.
Kalau mereka merasa bahwa mereka harus menyerang pemerintah, mereka akan melakukan itu gitu.
Jadi sebetulnya mereka juga belajar dan mempelajari situasi dulu.
Kalau ini menguntungkan secara elektoral buat mereka, mereka akan melakukan itu.
Memanfaatkan isu yang sedang berkembang.
Anda lihat.
Selama ini tadi kita katakan bahwa memakai isu isu seperti ini, bisa nggak kemudian kita pakai?
Kita hipotesakan bahwa ini bisa saja nih karena kejadian bertahun tahun politik yang bebas.
Politik yang apa namanya menghalalkan segala cara lah bisa dipersepsikan seperti itu.
Itu menjadi prakondisi apa yang kita lihat, apa yang kita saksikan.
Kalau yang dimaksud misalnya apakah dengan isu agama, kemudian partai partai agama akan lebih berhasil meningkatkan elektoral atau votes.
Sebab sejarah bangsa kita ini menunjukkan bahwa misalnya partai partai agama, terutama partai partai Islam itu tidak akan pernah menjadi mayoritas.
Nah, kalau toh kemudian Anda menggunakan model Jakarta, saya kira itu bukan karena partai partai Islam.
Tapi karena massa yang kemudian punya solidaritas terhadap isu keagamaan.
Jadi saya kira kalau nanti survei mungkin bisa.
saya kok tidak yakin bahwa dengan isu isu seperti ini
Yakin bahwa dengan menggunakan isu keagamaan dan lain sebagainya itu partai Islam akan benefited.
Saya kok tidak yakin seperti itu.
Tapi kalau ini dibiarkan masalahnya kan akan semakin memecah belah bangsa.
Jadi sengaja atau tidak, isu-isu yang seperti ini ya, terutama yang terkait dengan terorisme dan lain sebagainya itu akan punya ramifikasi.
nah tetapi kalau mau dikapitalisasi
nah tetapi kalau mau dikapitalisasi

nah tetapi kalau mau dikapitalisasi
Dikapitalisasi untuk pemenangan pemilu, ya kalau saya melihat sejarah itu kayaknya tidak akan bisa dikapitalisasi untuk itu.
Termasuk isu terorisme ini.
Ya karena terorisme ini kan come and goes ya.
Dan apalagi kalau sudah bisa diselesaikan.
Malah itu menjadi modal bahwa oh itu kan.
Jadi kalau Anda mau memaksakan negara Islam, ya nggak akan terjadi.
Terakhir, Prof Ikam, apa namanya, menurut Anda, kita kembali ke laptop ya, kembali ke peristiwa-peristiwa teror ini.
Seberapa besar ancamannya bagi jalannya pesta demokrasi tahun politik ini?
Apa yang bisa mengancam, apa yang nggak bisa mengancam, dan dampaknya apa yang Anda cium, Anda terawang?
Sebetulnya kalau teror yang terjadi pada Mako dan sebagainya ini kan.
Sebetulnya ini lebih kepada persoalan kalau menurut Kapolri kan.
Kaitan dengan upaya balas dendam dari kelompok kelompok radikal.
Karena ada persoalan terhadap pemimpin mereka, kemudian ada kasus-kasus yang mengganggu mereka.
Dan lain sebagainya. Jadi sebetulnya ini kalau di contain, dibatasi, ini tidak akan terlalu mengganggu pesta demokrasi.
Persoalannya adalah seperti yang diskusi sebelumnya.
Adalah kalau partai politik, politisi kemudian mencoba coba untuk memperluas masalah ini menjadi isu politik.
Jadi oleh karena itu percepatan terhadap revisi undang-undang terorisme itu menjadi sangat penting.
Karena ini menjadi salah satu tools atau instrumen yang paling penting untuk menyelesaikan masalah yang terkait dengan terorisme.
Yang pada saat ini.
Mengkonten itu ya.
Mengcontain itu, jadi containment itu menjadi penting.
Itu antibiotik versi Profesor Hikam untuk bisa mengatasi penyakit ini. Kalau antibiotik dari Mas Lutfi apa?
Gini, Kak, berdasarkan studi-studi mutakhir tentang terorisme dan kekerasan atas nama agama yang terjadi di Indonesia.
Sekarang kan polanya itu sudah agak berubah. Kalau kita lihat, perhatikan, bandingkan terorisme yang dilakukan 5 atau 10 tahun yang lalu.
Dulu kan skalanya besar, masif, ada bom Bali, ada bom.
Kedutaan Australia. Sekarang itu sporadis, kecil-kecil gitu.
Nah, kalau ini bisa ditangani oleh aparat, apalagi nanti kalau RUU itu disahkan.
Aparat keamanan punya wewenang yang lebih besar lagi untuk mengatasi persoalan teroris.
Nah, saya kira sekarang ini peristiwanya jauh lebih kecil, bisa dilokalisasi dan mudah-mudahan pemerintah atau aparat keamanan bisa mengatasinya.
Jadi antibiotiknya sama nih?
Dan politisinya tidak bermain-main.
Jadi jangan sampai juga ini kemudian dipakai untuk kemudian.
Misalnya sekarang ini Mas ya, ada yang membuat dari para politisi dan pendukungnya, ini cuma rekayasa untuk menutupi masalah A, masalah B.
Ini berarti dia bermain-main. Malah itu saya yakin tadi backlash terhadap partainya.
Tapi Anda lihat itu tidak akan dipakai jadi isu utama ya dalam politik.
oke kita akan lihat aja
Indonesia ini kan begitu.
Kita akan lihat apakah antibiotiknya Prof Vikam dan Mas Lutfi akan berhasil untuk bisa mengatasi atau membendung isu-isu ini.
Supaya tidak menggerus atau mengganggu pesta demokrasi kita.
Kita akan lihat bersama dalam beberapa waktu ke depan.
Mudah-mudahan tidak ada lagi aksi-aksi teror di hari-hari ke depan di Indonesia ini.
terima kasih prof vikram terima kasih mas lutfi
Demikian layar pemilu terpercaya malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pilkada dan pemilu bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia. Saya Budi Adiputro.